Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu.
Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Karena malam hari ini kita dipertemukan dalam acara yang begitu penting.
Yang mengawali langkah Pilkada Gubernur DKI Jakarta 2017.
Saya mengucapkan terima kasih kepada KPUD, Bawaslu, dan jajarannya.
Maupun kepada para pasangan calon, karena kita sama-sama telah melewati.
Tahap demi.
Tahap persiapan kampanye Pilkada DKI Jakarta ini dengan baik dan bermartabat.
Saya, Agus Harimurti Yudhoyono, beserta Ibu Sylviana Murni.
Menyatakan siap untuk berkompetisi secara damai, sehat, dan demokratis.
Alhamdulillah berdasarkan undian, pasangan kami mendapat.
Ini nomor yang baik, insya Allah.
Namun saya meyakini bahwa semua nomor baik, tinggal bagaimana kami, kita semua memaknainya.
Dan tentu sebagian orang mulai mengutak-ngatik arti dari nomor ini.
Membuat tafsir secara numerologi, dan juga menyiapkan rangkaian kalimat.
Yang berirama dengan nomor ini.
Saya anggap itu adalah bagian dari perhatian publik kepada kami semua.
Sesungguhnya yang terpenting adalah bagaimana visi, misi, dan solusi yang ditawarkan.
Serta semangat, komitmen, dan ketulusan hati.
Seorang gubernur dan wakil gubernur untuk memimpin Jakarta.
Menuju Jakarta yang lebih baik.
Serta membuat Jakarta menjadi rumah untuk semua.
Jakarta untuk rakyat.
Saya dan tim akan tetap pada komitmen kami, yaitu berpegang pada pola pandang serta sikap yang rasional.
Mengedepankan kampanye positif dan konstruktif.
Karena kita ingin kampanye ini menjadi ajang demokrasi yang menyenangkan, menyejukkan, mengedukasi.
Dan juga mencerahkan seluruh warga Jakarta.
Kita ingin membuat Indonesia dan Merah Putih kita bangga.
Karena kita tahu bahwa masyarakat Indonesia.
Dan juga dunia internasional.
Menyoroti pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta ini.
Sebagai barometer pelaksanaan 100 pilkada lainnya.
Yang dilaksanakan secara serentak di bulan Februari 2017 mendatang.
Selama sebulan ini kami berkeliling ke berbagai pelosok Jakarta.
Untuk melihat secara langsung, mendengar dan berinteraksi dengan masyarakat di berbagai wilayah.
Termasuk menyerap aspirasi.
Dan juga mendengarkan keluhan mereka.
Khususnya mereka yang berada di bawah dan kurang beruntung.
Alhamdulillah, mereka semua menerima saya dan Ibu Silvi dengan sangat baik.
Dengan sangat ramah dan penuh kehangatan, dan juga dengan antusiasme yang tinggi.
Dari mata, kata, dan jabat tangan dengan mereka, kami merasakan cita serta harapan besar.
Agar Jakarta ini sungguh-sungguh.
Berkembang dan menghadirkan rasa aman.
Dan kebahagiaan yang hakiki bagi rakyatnya.
Namun yang menarik adalah bahwa mereka semua.
Ingin berkomitmen bahwa pilkada ini bisa berjalan dengan damai dan adil.
Mereka tidak ingin kontestasi Pilgub DKI Jakarta ini.
Justru menjadi beban tambahan dalam hidup mereka.
Jadi saya ingin menggunakan kesempatan yang baik ini.
Untuk meminta para kader empat parpol pengusung.
Dan 13 parpol pendukung.
Para relawan, simpatisan, dan juga para sahabat pendukung yang sungguh-sungguh.
Melaksanakan kampanye yang menyenangkan, mencerahkan, dan juga damai.
Saya menghimbau agar kita semua terhindar dari praktik-praktik provokasi.
Baik yang dilakukan di dunia nyata maupun dunia maya.
Yang sifatnya destruktif.
Dan hanya akan menciderai nilai-nilai luhur demokrasi Pancasila.
Dan juga persatuan dan kesatuan bangsa kita.
Saya yakin Bapak Basuki Cahayapurnama.
Dan Bapak Jarod Saiful Hidayat.
Maupun Mas Anies Baswedan.
Dan Bang Sandiaga Uno.
Memiliki komitmen yang sama.
Ayo kita bangun Jakarta untuk rakyat.
Kepada para kader parpol, relawan dan simpatisan.
Yang sudah bekerja keras selama satu bulan ini.
Ayo kita sama-sama melanjutkan perjuangan dan kerja keras kita.
Untuk 3 bulan setengah ke depan.
Memenangkan hati dan pikiran masyarakat Jakarta yang kita cintai bersama.
Mengakhiri sambutan ini, izinkan saya berpantun sedikit.
Jalan-jalan ke Pasar Baru.
Banyak orang senyum menyapa.
Alhamdulillah dapat nomor 1.
Insya Allah sukses untuk Jakarta.
Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dan untuk selanjutnya.
Kami persilakan dengan segala hormat.
Pasangan nomor urut 2.
Untuk menyampaikan pidato singkat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Ibu bapak, saudara-saudara, wabil khusus.
Saudara-saudaraku, pendukung setia Basuki Djarot.
Ini adalah situasi kemeriahan kita semua.
Mari kita masuki tahapan Pilkada DKI Jakarta ini.
Dengan perasaan riang gembira.
Dengan perasaan penuh persahabatan, persaudaraan, dan gotong royong.
Khusus untuk pendukung setia Basuki Djarot.
Saya minta betul jangan pasang baliho di taman-taman.
Jangan tempel stiker di tembok-tembok, di pohon-pohon.
Di tiang-tiang listrik.
Jakarta sudah bersih.
Mari kita jaga betul kebersihan kita semua.
Tunjukkan betul kedewasaan kita di dalam berdemokrasi.
Dan saya yakin pendukung setia Basuki Djarot bisa menjadi teladan.
Bisa menjadi contoh, bisa menjadi panutan yang memberikan cahaya kepada seluruh warga DKI Jakarta.
Bahwa pilkada betul-betul merupakan perwujudan dari demokrasi.
Yang dewasa.
Demokrasi yang menggembirakan.
Demokrasi yang mencerahkan.
Bukan demokrasi yang mencaci maki satu dengan yang lain.
Tapi demokrasi yang menghargai hak-hak kita masing-masing.
Kami berharap betul kita juga harus tertib.
Banyak pendukung Basuki Djarot di luar.
Ketika nanti pulang, betul-betul yang tertib.
Tertib buang sampah.
Dan tertib demo.
Marilah kita jaga bersama.
Jakarta harus bisa memberikan yang terbaik.
Ini ibu kota negara Republik Indonesia.
Yang harus benar-benar kita jaga keindahan dan ketertibannya.
Saya yakin dan percaya.
Bahwa pendukung Basuki Djarot.
Mempunyai komitmen yang tinggi.
Untuk bersama-sama menjaga, merawat, dan menjadikan Jakarta.
Sebagai satu kota, ibu kota negara.
Yang benar-benar bisa dibanggakan.
Kita banggakan bersama.
Terima kasih kepada KPU.
Terima kasih kepada seluruh pasangan calon.
Yang telah bersama-sama menunjukkan keakraban dan kegembiraannya.
Terima kasih kepada pendukung Ahok Djarot yang setia.
Salam dua jari.
Kerja, kerja, kerja, menang.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan untuk selanjutnya.
Dan untuk selanjutnya.
Halo, barusan katanya kan harus tertib.
Oke, untuk selanjutnya.
Karena ini masih ada tamu-tamu VIP juga.
Mau mungkin melihat dari sana mungkin bisa gabung dulu ya.
Bisa bergabung di tempat duduk.
Untuk selanjutnya kami persilahkan pasangan dengan nomor urut 3.
Untuk menyampaikan pidato singkat.
Sebuah fase telah kita lewati, satu tahap.
Pilkada gubernur dan wakil.
Gubernur Jakarta telah kita tuntaskan. Nomor berapapun mengantarkan pada kemajuan Jakarta.
Nomor berapapun insya Allah memberikan berkah bagi semua.
Salam kita tetap salam bersama untuk Jakarta.
Bapak Ibu, pimpinan KPU dan seluruh tamu undangan serta hadirin sekalian.
Kami datang bersama-sama. Kami datang bersama beberapa tamu kehormatan yang khususnya kita undang untuk hadir.
Babe Idin, seorang yang telah menghibahkan waktunya untuk menghutankan bantaran Kali Pesanggrahan hingga puluhan kilometer.
Dia adalah rakyat biasa yang melihat masalah, memilih untuk menyelesaikan.
Tamu kehormatan kita juga, Ibu Dewi Sri, seorang pedagang jamu. Bisnisnya skalanya kecil, tapi maknanya besar.
Dia tak hanya memikirkan jamunya, dia juga membangun jaringan pedagang jamu.
Ibu Dewi Sri tak hanya memikirkan dirinya untuk maju, dia memilih untuk maju bersama dengan sesama penjual jamu.
Bersama kita juga Bung Manof, seorang anak muda yang menjemput masa depan, anak muda yang memiliki pengetahuan tentang teknologi.
Memilih pulang ke negeri ini, merintis bisnis di bidang teknologi.
Dan Jakarta ini bukan kota yang baru dibangun.
Jakarta adalah kota dengan sejarah.
Ini bukan tanah kosong yang dibangun dengan bentangan beton-beton.
Ini adalah kota yang sejarahnya panjang.
Dari mulai Sunda Kelapa, Jayakarta, Batavia hingga Jakarta saat ini adalah kota dengan sejarah yang luar biasa.
Dan Bapak Ibu sekalian.
Di Jakartalah simpul pertama kebangsaan kita diikat.
Sumpah Pemuda diikat pertama di Jakarta.
Proklamasi dikumandangkan dari jantung kota Jakarta.
Jakarta bukan saja milik warga Jakarta, Jakarta adalah milik Indonesia.
Jakarta adalah ibu kota Indonesia.
Bapak Ibu Saudara sekalian, kami hadir di sini bukan untuk kami.
Kami datang ke sini untuk menghadirkan harapan membuat kota ini maju bersama.
Kita ingin agar maju kotanya dan bahagia warganya.
Kita ingin kota ini menjadi kota yang berbudaya.
Cerita panjang Jakarta harus menjadi catatan.
Kesempatan kita hari ini ada kebudayaan, ada peradaban.
Dan kita harus menghadirkan rasa aman, rasa cerdas, ekspresi seni, dan beri ruang untuk nilai-nilai keluarga.
Jakarta harus kembali meneruskan catatan sejarah panjangnya.
Menjadi kota masa depan bagi Indonesia dan dunia.
Karena itu di Jakarta kita harus jaga kebinekaan.
pada semua komponen pendukung pendukung yang berpengaruh pendukung yang berpengaruh
Pendukung simpatisan.
Mari kita jaga kebinekaan yang simpulnya dimulai di tanah ini.
Karena itu sekalian, kita tak hanya memikirkan kotanya.
Mari kita memikirkan warganya.
Mari kita membahagiakan warganya.
Dan kita lakukan ini dengan salam Jakarta.
Dan saya ingin memberikan kesempatan kepada
Bang Sandi untuk meneruskan paparan.
Terima kasih, Mas Anies.
Bagi kami, pilkada bukanlah tempat bertarung untuk memecah belah.
Pilkada adalah perayaan kebersamaan.
Bagi kami, pilkada bukanlah lapangan.
Untuk saling jegal.
Pilkada adalah kesempatan untuk maju bersama.
Karena itulah salam kami adalah salam bersama.
Mengangkat tangan kanan setinggi bahu dengan 5 jari.
Lalu berucap dengan penuh ajakan persahabatan.
Karena itu pula kami ajak seluruh warga.
Untuk menyambut salam itu dengan mengangkat tangan dengan 5 jari.
Lalu berucap dengan penuh keramahan.
Kami percaya hanya ada satu masa depan kota Jakarta.
Yaitu maju bersama.
Kami juga percaya bahwa masa depan Jakarta bukanlah sekedar maju kotanya.
Yang paling penting adalah.
Bahagia karena kerja tersedia.
Bahagia karena stabilnya harga yang terjangkau.
Bahagia karena keadilan telah kembali di bumi Jakarta.
Dengan penuh kebahagiaan, malam ini.
Kami, Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Menerima nomor urut 3.
Maknanya sungguh mendalam.
Pada 15 Februari 2017 nanti.
Warga Jakarta cukup menyisihkan 3 detik untuk memilih kami.
Dengan salam bersama.
Kami akan balas 3 detik yang warga sisihkan itu.
Dengan melayani seluruh warga.
Tanpa kecuali selama 5 tahun.
5 tahun yang maju dan bahagia.
Allah adalah zat yang memberi petunjuk ke jalan yang selurus-lurusnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.